Menarik untuk disimak bagaimana dalam kurun waktu setengah tahun terakhir hubungan dan komunikasi politik dari tiga aktor politik utama tanah air.
Yaitu Presiden Jokowi, ada Presiden ke-6 SBY dan Prabowo Subianto.
Ketiganya dinilai masih menjadi aktor penting dan aktor utama yang berpengaruh langsung ataupun tidak langsung terhadap dinamika politik di Indonesia.
Lalu seperti apa dinamika panas dingin hubungan dan komunikasi politik ketiganya?
Kami punya sedikit rangkumannya untuk Anda.
ketua umum gerindra prabowo subianto
Perundingan politik telah dilakukan lebih awal.
Pertemuan Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto dan Ketua Umum Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono di Cikeas pada Kamis malam.
Menyedot perhatian dan membuat publik berspekulasi.
Hitung-hitungan kekuatan pada pemilihan presiden 2019 pun kerap dilontarkan banyak pengamat.
Meski Acap memiliki sikap politik yang berbeda.
Di antaranya dalam Pilpres 2014 dan Pilkada DKI Jakarta.
Namun usai pertemuan, Gerindra dan Demokrat telah menjajaki kesepahaman untuk berjalan beriringan tanpa koalisi.
Seperti yang bisa diprediksi, pertemuan dua tokoh politik papan atas ini.
Selain memunculkan komitmen untuk sama-sama mengawal jalannya kekuasaan.
Juga memproduksi kritikan pedas kepada pemerintah.
Saya harus mengatakan bahwa power must not go unchecked.
Kita, kami harus memastikan bahwa penggunaan kekuasaan oleh para pemegang kekuasaan itu tidak melampaui batas.
Cross the line.
Sehingga masuk yang disebut abuse of power.
Tak kalah pedas, Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto pun ikut turut mengkritik pemerintah.
Dan partai-partai koalisi pendukungnya untuk menggolkan ambang batas pencalonan presiden sebesar 20 hingga 25%.
Kami setiap upaya untuk mengurangi kualitas demokrasi.
Atau menggunakan cara-cara yang tidak sesuai dengan akal sehat.
Atau menyakiti kemampuan berpikir rakyat Indonesia.
Bagi kami ini mencemaskan.
Jadi terlihat sikap Partai Demokrat sama Gerindra sama Partai PAN dan PKS itu satu.
Undang-undang pemilu yang baru saja dilahirkan atau disahkan oleh DPR RI yang kita tidak ikut bertanggung jawab.
Karena kita tidak mau ditertawakan oleh sejarah.
Kekuasaan, ya silahkan.
Mau berkuasa 5 tahun, 10 tahun, 20 tahun, 50 tahun.
Di ujungnya sejarah.
Yang akan menilai.
Dan saya katakan ke Gerindra, Gerindra tidak mau ikut dalam sesuatu yang melawan akal sehat dan logika.
Presidential threshold 20% menurut kami adalah suatu lelucon politik yang menipu rakyat Indonesia.
Presiden Jokowi yang dihujani kritik pun angkat bicara.
Presiden merasa bahwa di era demokrasi dan keterbukaan.
Seperti saat ini, mustahil akan terjadi penyalahgunaan kekuasaan atau abuse of power.
Presiden juga balas mengkritik kedua pimpinan partai itu terkait presidensial threshold.
Dan perlu saya sampaikan bahwa saat ini tidak ada yang namanya kekuasaan absolut atau kekuasaan mutlak.
Kan ada pers, ada media, ya kan?
Ada juga
Ada juga yang mengawasi di DPR.
Pengawasannya kan dari mana-mana.
Rakyat juga bisa mengawasi langsung.
Kita sudah mengalami dua kali presiden threshold 20%.
Kenapa dulu nggak rame?
Kalau sekarang menjadi berbeda.
Hubungan ketiga tokoh ini memang kerap mengalami pasang surut.
Usai bertarung ketat di Pilpres 2014 dan gagal menjadi presiden, Prabowo memilih beroposisi.
Belakangan ini justru hubungan antara Jokowi dan Prabowo terlihat mesra.
Seperti saat 31 Oktober 2016 yang lalu, di mana keduanya bertemu dan berkuda bersama di Hambalang.
Sementara hubungan Jokowi dan SBY yang sempat tegang karena Pilkada DKI Jakarta dan manuver politik Antasari Azhar juga terlihat mencair saat keduanya berbincang akrab dan ngeteh bersama di beranda Istana Merdeka pada 9 Maret 2017 yang lalu.
Ya, pertemuan antara tokoh berpengaruh memang selalu penuh akan makna dan bahasa politik yang tersirat dan tidak mudah diketahui.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Pertemuan antara para giant dalam politik pasti menimbulkan spekulasi macam-macam.
Karena komentar, pendapat, kritikan, ataupun bantahan dari mereka bisa punya dampak yang signifikan dalam dinamika dan arah politik nasional.
Malam hari ini kita akan coba mungkin mengulas dan membedah sedikit demi sedikit lah apa di balik komunikasi politik ketiga aktor utama politik nasional, yaitu Presiden SBY, Presiden Jokowi, dan Prabowo Subianto.
Dalam menyikapi dinamika politik mutakhir.
Dan untuk menemani saya berdiskusi malam hari ini sudah ada Rocky Gerung, pengajar filsafat dan etika politik UI, peneliti P2D juga.
P2D itu apa, Pak Rocky?
Perhimpunan Pendidikan Demokrasi.
Bukan pura-pura demokrasi.
Pura demokrasi.
Kemudian ada Profesor A.S. Hikam, analis politik Presiden University. Terima kasih, Prof Ikam.
Kemudian ada Mas Budiarto Sambasi, Mas Bas, jurnalis senior kita. Terima kasih Mas Bas sudah datang.
Oke, kita akan membahas satu hal yang menjadi perbincangan atau top of mind publik selama seminggu terakhir ketika tadi dikatakan dua giant dalam politik ini bertemu.
Pasti spekulasinya macam-macam. Ada yang kalau mereka berdua mengakunya ini bukan pertemuan koalisi politik, tapi ini lebih ke pertemuan yang berbau dengan moral.
Apakah hanya moral atau ada sesuatu di balik moralitas itu? Saya akan tanya Prof Ikam dulu.
Apa catatan Anda dulu sebelum kita nanti akan membedah kalimat demi kalimat dari ketiga.
Orang aktor tadi?
Ya, yang pertama-tama saya itu agak kurang setuju dengan istilah CNN Giant ini.
Oke. Giant gimana?
Giant ini kalau ya bukan hanya karena itu nama anu ya.
Bukan, kayak nama supermarket.
Tapi juga kalau bahasa Indonesianya giant itu kan raksasa. Masih mending, tapi kalau di bahasa Jawa kan lebih seru lagi.
Itu saya nggak punya maksud ke situ loh, Prof.
Makanya milih kata-kata itu seharusnya yang pas gitu. Misalnya vulkan atau apa.
Sengaja memancing klarifikasi dari Anda, jadi saya sengaja memancing.
Oleh karena itu, memang betul bahwa dua-dua beliau itu kalau istilah saya itu powerhouse dalam politik Indonesia.
Bukan giant tadi ya.
Bukan, jadi memang mempunyai pengaruh yang sangat besar sampai hari ini.
Oleh karena itu pertemuannya tentu saja akan menciptakan paling tidak respons publik yang juga sangat besar.
Nah, persoalannya adalah what kind of response, apa responnya itu.
Nah, menurut saya karena ini baru awal manuver dari dua tokoh besar ini dan kemudian direspon oleh Pak Jokowi dengan sangat tegas.
Dan istilahnya itu to the point, maka kemudian akan tentu akan menciptakan respon respon dari media massa.
Buktinya CNN aja.
Perlu-perlunya untuk membicarakan masalah.
Itu padahal ini masih terlalu early ya.
Bahkan untuk dijadikan koalisi saja beliau menolak kan.
Ini bukan koalisi, tapi ini baru kerjasama.
Nah, kerjasama yang bagaimana?
Nah, untuk sementara yang saya lihat di Cikeas itu adalah kerjasama untuk menciptakan image yang kurang bagus buat Jokowi.
Juga untuk Presiden Jokowi.
Kerjasamanya itu baru sampai situ.
Misalnya dari Pak SBY mengatakan ada kesan abuse of power.
Nanti kita akan bedah itu, Prof.
Nah ya di situ Pak Prabowo juga mengatakan jangan sampai kemudian ini ada permainan politik yang jadi lelucon.
Itu kan makanya kemudian Pak Jokowi langsung menjawab.
Nggak ada itu yang namanya absolut.
Kan aneh kan, apa namanya, Pak Jokowi itu nggak biasanya menyambut langsung kayak begitu.
Jadi menurut saya ya apa yang dilakukan di Cikeas ini kalau permainan gitu, itu kayak wayang ini buto mati sore.
Jadi raksasanya mati mati sebelum.
Iya, kayak cakil itu kan.
Belum apa-apa sudah selesai.
Karena memang saya kira ada sesuatu yang tidak pas di dalam komunikasi.
Di Cikeas itu.
Itu terlalu cepat menciptakan image bahwa ini ada pemerintahan itu ada something yang sangat salah.
Padahal kan.
Harusnya kalau memang tidak ingin menimbulkan gejolak dan spekulasi politik.
Diem-diem aja pertemuannya kan nggak perlu kasih tahu wartawan.
Itulah gunanya Anda mengundang Mas Budi Sambasi.
Oke, saya akan tanya sebelum ke Mas Bas, saya akan ke Bung Rocky dulu.
Nah, itu dia.
Ini resepsi apakah baru masih pertunangan?

Hanya ta'aruf lamaran-lamaran kecil gitu menurut Anda?
Apa yang ingin ditunjukkan oleh dua bapak?
Bapak ini. Menunya full gitu.
Dan yang jadi soal hanya nasi goreng, seharusnya nikmati aja.
Nasi goreng nggak perlu digoreng lagi tuh.
Yang terjadi sekarang orang menggoreng nasi goreng gitu kan.
Dan itu juga lelucon baru karena sesuatu yang disodorkan sebagai satu.
Gimmick dalam politik.
Lalu berupaya untuk dieksplisitkan, diradikalkan bahkan asumsi-asumsinya.
Sehingga terjadi semacam kegelisahan di istana.
Dan kegelisahan itu tiba-tiba terungkap lewat kata-kata yang keras dari presiden.
Nah, saya merasa bahwa presiden juga bereaksi terlalu keras.
Urusan dua giant, kenapa Dark Father harus bereaksi keras itu kan?
Jadi ini pola politik kita ini berupaya untuk nyari truth langsung.
Padahal ini permainan pertama awal itu nyodorin apa namanya, call-nya berapa.
Jadi ini masih call aja tuh.
Jadi 1-0 untuk oposisi menurut Anda?
Dengan respon dan dinamika yang ada.
Pasti 1-0 karena secara psikologi orang merasa loh kok di situ langsung panas gitu.
Padahal sebetulnya yang diucapkan oleh Pak Prabowo dan Pak SBY.
SBY itu bukan sesuatu yang keras.
Itu tajam tapi bukan keras.
Oke, nanti kita akan.
Raung, tapi mengingatkan dengan cara yang tajam.
Itu kata-kata yang standar, tapi yang pesan politiknya sangat tajam itu.
Nanti kita akan bedah satu-satu, Bung Rocky, terkait dengan pernyataan kedua. Kalau tadi.
Rocky memakai istilah saya, Prof.
Dua giant tadi.
Mas Bas, singkat saja.
Analisa Anda, catatan Anda dari pertemuan.
Dua tokoh politik ini yang kemudian menimbulkan heboh spekulasi di mana mana berhari hari.
Dari segi atau perspektif wartawan ini memang berita besar.
Cocok kan berarti.
Sekarang haus berita.
Ini pemanasan betul.
Buat pemain-pemain bintang bisa cedera.
Udah cedera sedikit nih.
Dua pemain bintang ini dengan bahasa atau diksi yang menurut saya cukup keras.
Siapa yang menekel, siapa yang cedera, siapa yang bisa membawa lolos.
Karena yang satu menyebut lelucon politik menipu rakyat.
Yang satu lagi menyebut abuse of power.
Oke, memang bisa di.
Tapi kalau udah baru uji coba udah memakai diksi dan kalimat yang tajam.
Begitu rugi juga.
Ini panggung momentum sudah ada.
Kan pemerintahan Jokowi juga banyak kelemahan.
Terlalu cepat menekan gasnya gitu ya.
Bahasa sehingga akhirnya cedera.
Jadi 1-0 untuk presiden atau?
Enggak juga.
Saya setuju reaksi presiden juga cukup.
Apa sebenarnya diemin aja.
Terlalu keras. Oke.
Kita akan coba membedah.
Mungkin banyak yang belum melihat dari kalimat per kalimat.
Apa yang dikeluarkan oleh baik itu Pak SBY ataupun Prabowo.
Dan juga Presiden Jokowi.
Kita akan saksikan dulu pernyataan dari Presiden Republik Indonesia ke-6.
Kemudian kami juga bersepakat tadi untuk meningkatkan komunikasi dan kerjasama.
Meskipun tidak dalam bentuk koalisi, karena kita kenal namanya Koalisi Indonesia Hebat.
Dan koalisi Merah Putih pun sudah mengalami pergeseran dan perubahan yang fundamental.
Maka kami memilih tidak perlulah harus membentuk yang dinamakan koalisi.
Yang penting kita meningkatkan komunikasi dan kerjasama.
Kami juga memikirkan bagaimana sebuah gerakan moral.
Not only gerakan politik.
Saya harus mengatakan bahwa.
Power must not go.
Unchecked. Power, saya ulangi lagi, must not go unchecked.
Kita, kami harus memastikan bahwa penggunaan kekuasaan oleh para pemegang kekuasaan itu tidak melampaui batas.
Sehingga masuk yang disebut abuse of power.
Tidak mau ada koalisi politik, ini kerjasama politik, kemudian ini gerakan moral kabarnya.
Dan juga ada tendensi abuse of power di sini.
Mas Bas, catatan Anda sebelum kita break, apakah betul ini artinya Pak SBY memberitahu kita bahwa telah terjadi abuse of power?
Substansinya bagus, terutama ya ini mengkritisi threshold.
Ya, kan bisa dipersoalkan.
Karena threshold ini kan merujuk kepada hasil pileg 2014 jadinya kan.
Itu bukan hal yang menurut saya masih harus dipertimbangkan.
Karena kan pilpres dan pileg serentak tahun 2019.
Jadi ada kemungkinan ada celah untuk mengkritisi.
Cuma sekali lagi diksi.
Kalimat nggak banyak sih kalimatnya yang terasa keras, yang menimbulkan reaksi negatif.
Jadi ini bisa memukul balik.
Kalau kita tanya reaksi di kalangan intelektual ya.
Mungkin berbeda dengan rakyat kecil ya.
Tapi umumnya yang di bawah itu merasa ini pemerintah lagi kerja kok diganggu terus sih.
Yang dimaksud abuse of power oleh Pak SBY ini dalam takaran Anda apa, Mas Bas?
Nggak ada sebenarnya.
Itu yang kelirunya kenapa Jokowi merespons.
Meresponnya dalam konteks Perpu Ormas lagi.
Yang dituju DPR kan sebetulnya.
Kalau dalam soal threshold.
Kenapa juga kemudian Pak SBY tidak sejak awal menghindari bahwa ini bukan koalisi ya?
Ini bukan koalisi ya, ini kerjasama.
Apa yang kira-kira ingin dipersepsikan dari itu, kita akan bahasnya di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Oke, kenapa sejak awal Presiden ke-6 SBY sendiri buru-buru mengatakan bahwa
Ini bukan kerjasama, ini bukan koalisi ya.
Kira bukan.
Memang seperti itu yang ingin dipersepsikan.
Bukan koalisi.
Ini baru penjajakan sangat awal.
Karena saya kira SBY juga sudah punya calon atau preferensi calon presiden yang lain dari Prabowo.
Ya, ini semacam pertandingan psikologis gitu.
Untuk membaca reaksi sebetulnya.
Jadi saya kira dihitung benar oleh baik Prabowo maupun SBY untuk diksinya apa itu, wordingnya apa.
Tadi dipakai istilah moral ya, Pak, bukan.
Oke, gerakan moral.
Saya nggak tahu maksudnya apa.
Tetapi kalimat berikutnya saya bisa pahami maksudnya.
Karena dipilih istilah jangan sampai terjadi abuse of power.
Itu norma yang biasa.
Biasa di dalam gerakan moral.
Lalu Prabowo tambahkan atau kasih catatan kaki bahwa akal sehat publik, kan dia pakai istilah itu tuh, terganggu.
Jadi rupanya itu yang dibaca lebih cepat oleh Pak Presiden sebagai reaksi terhadap undang-undang ormas.
Padahal bukan itu yang dimaksud sebetulnya kan.
Jadi abuse of powernya bukan di konteks Perpu Ormas seperti yang dimaksud.
saya kira bukan itu
Dalam pengertian lebih lengkap, lebih komprehensif.
Tetapi kita tahu bahwa bawah sadar presiden adalah soal ormas.
Karena satu minggu ini dia diganggu terus dengan itu kan.
Jadi yang keluar itu jengkel terhadap reaksi terhadap pemerintah yang seolah-olah membenarkan politik tanpa pengadilan dalam soal ormas itu.
Jadi itu saya kira basis kenapa kemudian keluar istilah jangan sampai atau apa dia sebut tadi.
Ini pemerintahan ini bukan otoriter.
Tidak ada pemerintahan yang absolut.
Ya dengan sendirinya karena dia dipilih demokrasi itu nggak perlu diucapkan sebetulnya kan.
Tetapi yang menarik sebetulnya adalah mengapa kritik semacam itu reaksinya harus langsung dari presiden itu.
Apa para pembisik nggak kasih konsep yang lebih moderat gitu?
Atau memang nggak ada lagi yang ingin memberi masukan.
Ragu nanti disalahin lagi masukannya kan.
Nanti kita akan sampai kepada statement presiden.
Karena itu jadi kita baca itu sebagai kegelisahan di dalam.
Prof Ikam, kenapa lagi-lagi pertanyaan saya tertarik dengan kata-kata koalisi, bukan koalisi kerjasama.
Apakah ini ingin menegasikan atau betul-betul menegaskan bahwa memang tidak ada transaksi politik, tidak ada pat gulipat, tidak ada sorong-sorongan nama sejak resep ini?
Kalau kata Rocky masih jauh dari resepsi ini karena baru makan nasi goreng aja.
Ya, kalau saya sih melihat memang Pak SBY hati-hati ya.
Sebab kalau tiba tiba beliau mengarahkan menuju koalisi, sementara nanti respon dari Gerindra atau partai lain tidak.
Nanti kan bagaimana?
Kan Pak SBY ini kan kalau orang Jawa kan melihatnya sebagai orang yang sudah dalam posisi Sabdo Pandito Ratu.
Jadi kalau sudah bicara itu sudah merupakan satu titah, satu perintah.
Jadi sebelum terjadi betul dia dihitung.
Jangan sampai orang sudah nanti malah backfire ke saya.
Jadi lebih baik menggunakan istilah bukan koalisi tapi kerjasama dulu.
Atau komunikasi malah lebih sederhana. Jadi.
Nah, apakah nanti hasil Cikeas itu akan ditindaklanjuti atau tidak, tentu beliau-beliau itu akan melihat bagaimana respon.
Nah, saya kira kalau dari dua.
Pakar ini tadi, melihat respon dari Pak Jokowi yang demikian frontal dan tegas.
Mungkin akan dinilai positif statement yang tadi itu yang ada di Cikeas.
Nah, kemungkinan akan dilanjutkan lagi entah dengan statement apa lagi.
Tapi kan dua beliau ini juga harus melihat bagaimana publik.
Kalau saya melihat justru tadi yang saya kemukakan di awal.
Karena kemudian respon publik cenderung negatif terhadap statement.
Pertama, kalau dikatakan ada abuse of power.
Cenderung negatif terhadap statement yang Cikeas tadi itu. Ya.
Itu kan salah alamat.
Karena yang harusnya dikatakan abuse of power dan kemudian absolut dan lain sebagainya itu adanya di DPR.
Yang pekerjaannya selama beberapa tahun ini kan mengecewakan rakyat melulu.
Hampir tiap malam, tiap hari itu pekerjaannya begitu.
Mulai dari yang pertama pecah dulu itu KMP dan HT, apa.
Lalu kemudian masalah budget.
Lalu kemudian masalah apa namanya gentong babi itu.
Lalu soal macam macam sampai pada yang namanya.
Jadi harusnya ke DPR yang ditujukan itu.
Tapi Anda menganggapnya bahwa yang ditujukan oleh Pak SBY itu Presiden Jokowi?
Sudah jelas Pak Jokowi.
Kalau Anda terus sebelumnya.
Kasus waktu Ahok masih di sidang.
Itu kan Pak SBY itu kan langsung kepada Jokowi juga.
Jadi image publik itu apa pun yang dikatakan oleh dua orang itu.
Itu tidak mungkin ke DPR.
Tapi pasti ke RI 1.
Jadi ini pakai low context communication yang sangat mudah dipahami.
Sangat mudah tidak perlu.
tidak perlu ada analisa dari rocky grove
Nggak usah ada filsafat dalam soal kayak beginian ini.
Akal sehat yang mana yang dikatakan lelucon itu, wong semuanya juga ada landasan hukumnya kan. Baik.
Jadi menurut saya kalau nanti mau dilanjutkan dengan call tinggi terus menerus.
Saya khawatir yang dikatakan Mas Budi Sambasi benar, nanti jangan-jangan para pemain itu luka duluan sebelum berlomba.
Kalau kata Mas Bas ini karena terlalu apa namanya giat.
Olahraganya terlalu giat bisa cedera duluan. Nah,
Tadi kita sudah mendengarkan pernyataan dari Pak SBY yang katanya sih agak lumayan keras.
Kita akan lihat atau dengar pernyataan dari Prabowo Subianto, Ketua Umum Partai Gerindra.
Yang hadir juga dalam pertemuan pada Kamis malam lalu.
Sangat sependapat dengan Pak SBY, kita harus lakukan check and balance.
Kita harus ada penyeimbangan.
Jadi setiap kekuasaan harus diawasi dan diimbangi.
Kami setiap upaya untuk mengurangi kualitas demokrasi.
Atau menggunakan cara-cara yang tidak.
Tidak sesuai dengan akal sehat.
Atau menyakiti kemampuan berpikir rakyat Indonesia.
Bagi kami ini mencemaskan.
Jadi terlihat sikap Partai Demokrat sama Gerindra sama Partai PAN dan PKS itu satu.
Dalam masalah undang-undang pemilu yang baru saja.
Dilahirkan atau disahkan oleh DPR RI yang kita tidak ikut bertanggung jawab.
Karena kita tidak mau ditertawakan oleh sejarah.
Kekuasaan ya silahkan mau berkuasa 5 tahun, 10 tahun, 20 tahun, 50 tahun.
Di ujungnya sejarah yang akan menilai.
Dan saya katakan ke Gerindra, Gerindra tidak mau ikut.
Dalam sesuatu yang melawan akal sehat dan logika.
Dari diksi-diksi yang dipakai, ini lebih keras atau lebih soft, Bung Roky?
Lebih tajam, bukan keras atau soft, dia tajam.
Dia ingin lihat secara sebut aja secara istilah akal sehat, saya kira sengaja dipilih.
Karena memang kan publik kan ngerti sebetulnya bahwa kalau keputusan Mahkamah Konstitusi itu pemilunya serentak.
Maka nggak ada matematikanya mendahulukan hitungan legislatif sebagai batas ukurnya, sebagai threshold kan.
Itu memang jadi lucu, dari segi itu betul-betul lucu.
Itu ibarat.
Anda udah pakai toilet paper itu, apa namanya, kertas tisu toilet itu dua kali.
Udah pernah dipakai, dipakai lagi kan? Kan jorok namanya kan.
Itu menghina akal sehat sebetulnya itu. Jadi itu ada poin di situ tuh.
Yang kedua soal Perpu Ormas itu memang bukan sasarannya, bukan DPR, karena itu yang keluarnya itu adalah pemerintah.
Jadi selama dia tidak dievaluasi oleh DPR, tentu pemerintah yang harus tanggung akibatnya.
Mengeluarkan satu aturan yang anti demokrasi itu. Itu saya kira yang dimaksud sebagai abuse of power.
Jadi istilah-istilah itu sangat kontekstual dengan api politik hari-hari ini.
Nah, kita orang yang menonton itu dengan akal sehat mengerti kenapa ada semacam sebut aja apa namanya ya, sumbu baru yang dihidupkan dari.

Sumbu itu dihidupkan oleh dua orang tokoh tadi, maka jadi kegemparan politik.
Kalau Prabowo yang ngomong sendiri, SBY ngomong sendiri, ya orang biasa-biasa aja kan.
Tapi ini kemudian jadi sinergi itu. Itu yang kemudian menggelisahkan presiden.
Dan kegelisahan itu kemudian ikut terpapar pada seluruh aparat beliau itu.
Sekarang semua orang merasa bahwa bola panas itu sudah dilemparkan, silakan siapa yang mau ambil.
Karena nggak ada yang mau ambil, terpaksa presiden bereaksi terus kan.
Nah, bisa-bisa presiden salah lagi bereaksi itu.
Lebih parah lagi nanti permainan keduanya, babak kedua itu.
Oke, dua giant atau dua tokoh politik ini berkumpul bersinergi kalau ke bahasa Rocky.
Kemudian mengeluarkan pernyataan politik yang cukup tajam tadi kalau tidak mau memakai kata keras ini.
Ini cukup merepotkan Presiden Jokowi nggak, Mas Bas?
Tapi dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Saya ke Mas Bas, ini memang merepotkan apa yang sudah dilakukan di Cikeas ini merepotkan Jokowi sehingga harus ada reaksi yang begitu frontal gitu, Mas Bas.
Jokowi sebagai presiden saya kira mulai sering berkomentar atau menjawab, merespons statement-statement politik dari lawan-lawan politik.
Dia katakanlah waktu ngomong gebuk.
Itu udah mulai ada semacam keberanian untuk langsung menanggapi.
Tapi kadang-kadang juga saya menilai hal-hal yang tidak perlu juga dinyatakan oleh Presiden terakhir yang kasus PAN diundang ke istana.
Presiden kan mengatakan, saya undang kok PAN ke istana.
Tapi rupa-rupanya yang undang itu ketua kelas.
Kita punya pernyataan.
Nanti kita putarkan Mas Bas.
Saya janji kepada Anda kita akan putarkan itu pernyataan supaya nanti kita juga bisa bahas diksi-diksi yang dipakai presiden.
Hal-hal yang harusnya tidak perlu dia sampaikan ke publik.
Terakhir yang soal respons terhadap Prabowo dan SBY juga harusnya diam aja, jubir aja cukup itu.
Tapi kalau kembali ke pernyataannya Prabowo, memang betul ada upaya mengurangi kualitas demokrasi dan melawan akal sehat secara.
Gradual belakangan ini. Kemudian ada juga demokrasi ke depan bisa dirusak, demokrasi ini tetap jalan yang terbaik.
Dan hal-hal yang tadi dikritik oleh Prabowo sebagai mengolok-olok, bahasa Rocky ini mengolok-olok akal sehat.
Sekali lagi saya kira presiden nggak perlu menanggapi hal seperti itu, kerja terus saja.
Berikan kesempatan kepada menteri-menteri untuk menanggapi, cukup.
Kritik Prabowo itu memang faktual nggak, Mas Bas, dengan kritik-kritik diksi yang dipakai dengan kondisi realitas?
Belum bisa dikatakan faktual karena kita tahu sama-sama hidup dalam sekarang demokrasinya ya siapa aja bisa ngomong apa aja.
Jadi ya bebas-bebas saja sebetulnya.
Jadi tidak ada itu namanya upaya mengurangi kualitas demokrasi belakangan ini.
Enggak ya? Enggak ada. Sekarang kalau soal Perpu Ormas ya, ini baru 2 Perpu ya, SBY berapa Perpu waktu berkuasa.
Iya. Prof Ikam, apa catatan Anda? Pernyataan Prabowo tadi.
Kalau kita mau membobotkan ya substansi itu, ya itu saya kira kita juga harus fair ya.
Karena after all semua omongan di Cikeas itu kan retorika politik.
Sebab nanti kalau kita kemudian menilai satu demi satu, ya mana yang apa namanya abuse of power.
Itu kan juga orang bisa melihat bagaimana sebelum DPR hasil 2014 itu muncul, ya kan?
Itu kan ada proses abuse of power sehingga kemudian yang menang di dalam pileg 2014 malah tidak menjadi ketua DPR kan.
Itu tidak ada yang lebih.
MD3, undang-undang MD3.
Iya, dan tidak ada yang lebih lelucon politik yang paling tidak bermutu di seluruh sejarah Republik ya di situ itu.
Kemudian kalau kemudian.
Lelucon yang tidak lucu.
Apa yang dilakukan oleh PAN ya.
Yang kemudian nggak jelas posisinya di dalam soal apa namanya mendukung pemerintah Jokowi ini kan.
Nah, itu apa tidak lucu itu?
Ya sangat tidak lucu juga.
Jadi banyak hal-hal yang kalau di weight secara equal itu nanti juga akan muncul hal-hal yang tidak lucu juga yang dilakukan di Cikeas itu termasuk juga tidak lucu kalau kita mau analisa.
Tapi kalau kita lihat itu sebagai tadi yang dikatakan Bung Rocky dan Pak Budi bahwa ini adalah semacam warming up.
Ya itu retorika politik begitu.
Nah, apakah kemudian respon dari Pak Jokowi itu apa namanya overreact atau bagaimana ya kita bisa.
Tapi sasarannya yang dikeluarkan atau yang dituju oleh Prabowo sendiri sudah tepat dan alasannya juga seperti Mas Bas tadi saya tanyakan, sudah faktual.
Ya belum lah.
Tadi itulah.
Makanya kalau kita mau melihat itu sebagai retorika politik ya oke oke saja.
Tetapi kalau kita mau lebih substantif, kita nanti akan ketahuan nanti siapa yang lebih lucu.
Kenapa memilih dua tokoh politik mengeluarkan kritik yang kemudian bisa sangat mungkin kita bahas rame-rame bertiga seperti saat ini?
Karena giant ini tadi.
Iya, tapi kemudian tidak faktual gitu.
Rocky, kenapa logikanya nggak dipakai?
soal apa faktual
Kata Prof Vikam, kritik-kritiknya tidak faktual.

Tidak sesuai dengan kondisi yang terjadi di realita gitu.
Karena demokrasi masih tetap sehat.
Tidak ada kemunduran atau pengurangan kualitas demokrasi dan melawan akal sehat gitu.
Saya kira berkurang kualitasnya.
Jadi kalau Perpu dikeluarkan itu jelas ada pengurangan kualitas demokrasi.
Tentu ada imbalnya.
Tetapi pada waktu dia dikeluarkan, jalan pikiran yang menyebabkan itu keluar itu adalah pengurangan kualitas demokrasi.
Jadi bukan soal faktual.
Logiknya memang dimaksudkan untuk mengurangi kualitas demokrasi itu.
Nah sekarang kalau misalnya presiden merasa bahwa ya biasa aja.
Ya bilang aja pada jurubicaranya.
Pergi suruh bawa ke Mahkamah Konstitusi.
Tapi kalau presiden sekarang kelihatannya dia bukan lagi seorang pemimpin eksekutif atau bahkan kepala negara.
Dia berubah jadi politisi.
Kan turun gradasinya kan.
Mestinya dia tetap sebagai kepala negara tuh.
Atau sebagai kepala pemerintahan.
Supaya terus menerus berpikir tentang perbaikan ekonomi.
Jadi dia akhirnya terumpan ke dalam wilayah politik.
Dia berubah jadi politisi.
Jadi politik praktis akhirnya bermain di situ.
Nah, sialnya kalau presiden udah bicara, nggak ada lagi yang bisa koreksi.
Akhirnya dia koreksi dirinya sendiri kan.
Itu kelucuan lagi itu.
Presiden mengoreksi dirinya sendiri.
Terus terus terjadi begitu.
oke ditahan dulu bang ruki
Kita lihat dulu yuk.
Saksikan bersama-sama pernyataan dari Presiden Jokowi yang kemudian menanggapi pernyataan-pernyataan dari.
Kalau kita bisa bilang pertemuan Cikeas pada Kamis lalu.
Diplomasi nasi goreng.
Tokoh, pertemuan partai kan saya kira biasa saja, ya baik-baik saja.

Tapi perlu saya sampaikan bahwa sebagai bangsa kita sudah menyepakati.
Secara demokratis untuk menyelesaikan setiap perbedaan, setiap permasalahan itu dengan musyawarah dan mufakat.
Saya sampaikan bahwa saat ini tidak ada yang namanya kekuasaan absolut atau kekuasaan mutlak.
Kan ada pers, ada media, ya kan?
Ada juga Parlemen, DPR. LSM, ada juga yang mengawasi di DPR.
Itu pengawasannya kan dari mana-mana.
Rakyat juga bisa mengawasi langsung.
Dan juga perlu saya sampaikan bahwa Perpu itu kan produk undang-undang.
Dan dalam mengeluarkan Perpu kan juga ada mekanismenya.
Artinya setelah Presiden mengeluarkan Perpu, itu kan ada mekanisme lagi di DPR.
Yang di situ juga ada mekanisme yang demokratis.
Ada fraksi-fraksi, apakah setuju dan tidak setuju.
Artinya sekali lagi tidak ada yang namanya kekuasaan absolut mutlak dari mana.
Rasio 20%. 2009, 2014.
Kenapa dulu nggak rame?
Kenapa yang dulu-dulu tidak rame?
Penyederhanaan itu sangat penting sekali dalam rangka visi politik kita ke depan.
Coba bayangkan, saya ingin memberikan contoh.
Bayangkan nanti di parlemen, di DPR.
Ini proses politik yang rakyat harus ngerti.
Dan ini sekali lagi ini.
Produk demokrasi yang ada di DPR.
Ini produknya DPR.
Dan di situ juga ada mekanisme proses demokrasi yang ada di DPR.
Dan kemarin juga sudah digedok dan aklamasi. Betul. Nah, ya.
Negara demokrasi dan negara hukum yang kita miliki. Dulu ingat, dulu meminta dan mengikuti, kalau sekarang menjadi berbeda gitu loh. Dulu ingat nggak? Dulu meminta, mengikuti, kok sekarang jadi berbeda. Nah, kita membahasnya di segmen berikutnya. Kami

nah inilah apa negara demokrasi dan negara hukum yang kita miliki
dulu ingat dulu meminta dan mengikuti kok sekarang jadi berbeda gitu
Urusan seperti itu. Tapi kan kritiknya. Bicara yang lebih substansial, jangan yang remeh-temeh. Oke, kritiknya kan tapi kan memang langsung ke presiden tadi kan, Mas Bas. Jadi kemudian presiden merasa untuk ya perlulah menanggapi SBY dan Prabowo, dua tokoh politik besar ya harus orang besar juga, aktor ketiga yang menanggapi. Enggak perlu dia. Enggak perlu dia. Tidak perlu. Justru dengan downgrading ya, kasih ke menteri-menteri itu lebih elegan. Ya. Jadi nggak perlu presiden itu kan.

Kemudian tidak ada kekuasaan absolut karena ada pers, DPR, dan pengawasan dari mana-mana. Kemudian Presiden Jokowi juga menanggapi soal Perpu tadi karena sudah melewati mekanisme yang demokratis, jadi jangan dibesar-besarkan. Kemudian yang terakhir adalah yang itu 20% presidential threshold. Dulu katanya orang-orang yang
Abuse of power. Abuse of power itu bukan orang jadi diktator, tapi menggunakan satu kewenangan yang berakibat tertutupnya misalnya komunikasi politik demokratis, itu abuse of power. Melakukan tugas pemerintahan.
Banyak ya oke itu sudah terlanjur tapi kan apakah tepat sasaran atau tidak?
Untuk tingkat tertentu tepat.
Karena memang indikasi yang ingin disampaikan oleh Pak SBY dan Pak Prabowo adalah menciptakan semacam image kepada publik bahwa pemerintahan Jokowi ini ada abuse of power.
Dan menuju kepada kecenderungan absolutisme.
Oleh karena itu Pak Jokowi, beliau kan bukan filsuf politik kayak Rocky Gerung atau wartawan senior.
Jadi beliau mungkin di brief dengan esensinya saja.
Esensi demokrasi adalah kalau Anda menggunakan rule of law, kemudian kalau Anda juga ada checks and balances yang itu tadi disebutkan ada civil society, ada media, dan lain sebagainya.
Jadi substantially speaking, intinya memang.
Begitu, jangan sampai image bahwa terjadi proses absolutisme dan kemudian ada abuse of power itu masuk di dalam pemikiran publik.
Oh, jadi harusnya orang-orang di bawah.
Apa gunanya dibangun apa namanya itu lembaga yang namanya jurubicara dan lain sebagainya.
Bukannya ketika presiden yang mengatakan berarti ya memang ini keputusan atau sikap pemerintah.
Jadi tidak perlu ada apa namanya dissenting opinion dari orang-orang pemerintahan seperti
Perlu ada dong lembaga yang namanya humas dan lain sebagainya.
Jadi adanya lembaga-lembaga itu kan untuk menyaring juga.
Justru secara politik apa namanya komunikasi ya.
Itu kalau yang menjawab itu misalnya pada level humas itu.
Artinya yang di Cikeas itu ya levelnya sama dengan humas kan.
Tapi begitu yang bicara adalah presiden.
Omongan yang menurut saya cuma retorika tadi.
Itu kemudian nanti akan ditanggapi seolah olah itu substantif.
Nah, semoga saja tidak, tergantung media.
Bagaimana media dan pengamat politik, filsuf dan lain sebagainya ini.
Kemudian menciptakan apa ya, apa namanya, menggemakan itu.
Tapi kan kalau kita lihat Prof Ikam, ini kan sebenarnya kritik dari Pak SBY dan Pak Prabowo ini kan.
Dua kritik atau kritik-kritik yang memang selama ini ditujukan kepada presiden.
Semua presiden akan kena macam begitu.
Yang sama sekali baru, apalagi dengan konteks dinamika politik kekinian.
Tapi kenapa lagi-lagi apa yang membuat kemudian Presiden Jokowi harus serta merta menjawab gitu?
Ya tadi itu kan menurut analisa mereka berdua ini ada something wrong dengan koordinasi dan lain sebagainya.
Jadi kalau secara substansi saya tidak ada masalah dengan jawaban Pak Jokowi.
Hanya masalah tadi itu.
Masalah siapa yang menyampaikan apa dan pada level apa.
Kan begitu saja.
Nah, oleh karena itu kita bisa berbeda pendapat soal.
Yang masuk akal dan tidak masuk akal.
Tapi kan yang selalu digarisbawahi kan siapa yang harus menyampaikan dalam konteks sekarang ini.
Sebab sangat serius.
Anda membangun satu lembaga yang namanya KSP, yang namanya apa namanya Sekap dan yang lain sebagainya tadi.
Tetapi pada saat yang sangat penting jubir itu malah hanya di sebelahnya saja.
Kalau Pak Jokowi kehilangan kata-kata baru menyambung.
Nah, itu kan yang dikeluhkan oleh teman teman ini kan.
Nah, ini kan lesson learned bagi istana.
Apakah akan diulangi lagi atau tidak?
Jadi persoalannya ada dua kan.
Substansi dan bagaimana substansi itu disampaikan.
Berarti kenapa sampai presiden, mungkin kita bisa asumsikan kenapa presiden bisa langsung menjawab.
Mungkin karena ini begitu merepotkan presiden.
Apa deteksi ancaman itu terlihat, Bung Roky?
Gak ada ancaman di situ. Ini.
Kenapa sampai presiden yang menjawab?
Kan tidak perlu kalau kata
Yang saya sebut tadi.
Deteksi ancamannya tidak ada.
Ini kan cuma sinyal psikologi.
Semacam ya perang urat saraf pertama yang paling dasar.
Tapi karena reaksi presiden itu berlebihan.
Artinya tidak di manage.
Maka orang kemudian mulai melihat, loh kok reaksinya aneh gitu.
Itu orang bandingkan akhirnya.
Kemarin kan presiden baru naik kuda di Hambalang.
Sekarang koboi turun dari kuda gitu kan.
Kan jadi buruk citranya itu.
Kan mestinya tukang kudanya aja yang ngasih.
Keterangan itu.
Banyak orang kemudian menganggap gini, Mas Bas.
Kalau kita lihat ini kan hubungan antara Pak SBY, Pak Jokowi dan Pak Prabowo ini kan naik turun lah ya.
Tapi kan kalau kita lihat dalam satu tahun atau 6 bulan terakhir.
Keduanya kayaknya bisa beriringan mesra.
Pak Jokowi dan Pak Prabowo seperti yang kita bisa saksikan ini.
Sedang siap-siap untuk naik kuda bareng.
Kemudian kalau kita mundur beberapa bulan yang lalu.
Presiden SBY dan Presiden Jokowi.
Veranda Talk, minum teh sambil ketawa-tawa di Istana Merdeka.
Apakah ini bisa diasumsikan bahwa upaya upaya jemput bola yang dilakukan oleh Presiden Jokowi ini tidak membuahkan hasil?
Karena kritiknya masih tetap keras.
Dan ditujukan langsung untuk melemahkan pemerintahan gitu dianggap.
Kalau dari film ini kita bisa melihat.
Kan ini sebelum 411 ya.
Ini Oktober 2000.
16. Sebelum.
Setelah 20.
Jadi memang waktu itu ada kegentingan lah.
Makanya saya kira Presiden cukup canggih ya mendekati Prabowo waktu itu.
Kalau ini setelah pemilu.
Ya, ini setelah.
Jadi memang beda konteks politik.
Tapi bahwa silaturahmi antara ketiganya berlangsung bagus.
Ya itu memang faktual.
Dan jangan lupa loh.
Yang saya dengar.
Pak Prabowo dan Pak SBY itu bertemunya rutin.
Nggak sekedar yang di depan panggung pers saja.
Itu yang mau saya tanya.
Banyak yang menganggap bahwa Prof Ikam dan juga Mas Bas, saya mungkin tanya untuk closing statementnya.
Apakah memungkinkan sebenarnya dengan sejarah politik antara SBY dengan Prabowo?
Yang mungkin banyak orang bilang ini tidak akan ketemu.
Apakah akan memungkinkan ada sesuatu yang bisa mempertemukan untuk berkoalisi di Pilpres 2019?
ya katanya politik itu sesuatu yang
Katanya politik itu.
Sesuatu yang serba mungkin.
Ya, jadi ya serba mungkin ya kemungkinan itu ada.
Walaupun tadi sudah dicegati oleh Mas Bas.
Katanya Pak Prabowo juga sudah punya calon sendiri, yaitu beliau sendiri.
Pak SBY juga kemungkinan sudah punya calon.
Tapi kalau dilihat secara kemungkinan dalam politik bisa jadi.
Nah, perkaranya kan probabilitasnya itu seberapa.
Nah, inilah makanya kita.
Sejarah politik mereka berdua yang kerap berseberangan gitu misalnya.
Oleh karena kita harus lihat.
Ke depan lagi masih akan ada nggak pertemuan-pertemuan yang lebih substantif?
Bukan hanya retorika saja.
Di samping itu juga bagaimana istana mereaksi.
Kalau istana nanti bereaksinya pertemuan mereka makin lama makin dicuekin.
Ya berarti tidak ada artinya apa-apa.
Jadi kita lihat aja nanti.
Terakhir skornya untuk pertemuan ini?
Tadi Rocky sudah bilang 1-0 untuk oposisi.
Menurut saya satu-satu aja.
Karena secara substantif apa yang dikatakan Pak Jokowi juga pas.
Ini waktu kita sudah.
Kita baru lihat menunya nasi goreng.
Nanti kalau menunya kambing guling.
Itu serius itu.
Oke, kita akan lihat bagaimana dinamika politiknya ke depan.
Tapi paling tidak kita sudah bisa melihat dan membedah.
Apa sih kira-kira diksi-diksi yang dipakai?
Dan apa maksudnya yang ingin dicapai oleh ketiga political actor utama di Indonesia ini?
Terima kasih bapak bapak atas perbincangan yang hangat malam hari ini.